Hari ini kami melakukan pemeriksaan spesimen sebanyak 21.054 spesimen.
Sehingga total yang telah kami periksa sampai dengan saat ini adalah 915.482 spesimen.
Dari pemeriksaan ini kita dapatkan hasil positif sebanyak 1.607 orang.
Sehingga total kasus positif akumulatif sampai dengan saat ini adalah 63.749 orang.
Kalau kita rinci lebih lanjut tentang kasus positif ini.
Karena ini adalah gambaran rata-rata seluruh Indonesia.
Tetapi tidak berarti bahwa seluruh provinsi memiliki hal yang sama.
Kita lihat beberapa provinsi yang hari ini melaporkan penambahan kasus cukup tinggi.
Yang pertama adalah Jawa Timur.
Menambahkan kasus positif baru.
Terkonfirmasi sebanyak 552 kasus baru.
Dan juga melaporkan ada 154 yang sembuh.
Kemudian DKI Jakarta melaporkan kasus positif yang baru adalah 257 kasus.
Dengan kasus sembuh sebanyak 286 orang.
Jawa Tengah melaporkan 208 orang kasus baru.
Dan melaporkan sembuh 50 orang.
Kemudian Sulawesi Selatan.
Melaporkan kasus baru 136 orang.
Dan kasus sembuh 95 orang.
Jawa Barat melaporkan 106 kasus baru.
Dengan 17 orang sembuh.
Kalau kita lihat secara keseluruhan.
Maka kita bisa mendapatkan ada 18 provinsi.
Yang hari ini melaporkan penambahan kasusnya di bawah.
Dan ada 7 provinsi yang hari ini tidak ada penambahan kasus sama sekali.
Di antaranya adalah.
Sebanyak 1.607 tidak dimaknai bahwa keseluruhan kasus ini masuk ke rumah sakit. Karena
Dilakukan kontak tracing pada orang yang kita duga.
Dan kita curigai tertular karena kontak erat.
Dengan kasus positif yang kita rawat.
Dan kemudian kita lakukan pemeriksaan secara masif.
Dengan menggunakan pemeriksaan antigen.
Baik dengan metode real time PCR.
Maupun menggunakan metode tes cepat molekuler atau TCM.
Dari data inilah kita mendapatkan kasus-kasus positif.
Sebagian dari kasus positif ini justru tidak menunjukkan gejala.
Yang diindikasikan untuk dirawat di rumah sakit.
Oleh karena itu, maka langkah yang paling tepat menangani kasus ini.
Adalah melaksanakan isolasi secara mandiri dengan ketat.
Ini menjadi penting karena kalau ini tidak dilaksanakan dengan baik,
Maka akan menjadi sumber penularan baru.
Di tengah-tengah masyarakat.
Kita. Kita harus menemukan kasus konfirmasi positif.
Dan kemudian melakukan isolasi.
Baik isolasi itu dilaksanakan secara mandiri.
Karena memang tidak ada indikasi untuk dirawat di rumah sakit.
Ataupun isolasi rumah sakit.
Manakala memang ada indikasi untuk dirawat.
Dengan cara seperti ini kita akan bisa memutuskan.
Dan mengamankan yang bersangkutan.
Agar tidak menjadi.
Sumber penularan bagi masyarakat yang ada di sekitarnya.
Kalau kita lihat data hari ini kasus sembuh.
Dilaporkan sebanyak 886 sembuh.
Sehingga totalnya menjadi 29.105 sembuh.
Angka sembuh secara total memang kita berada pada 45,42%.
Rata rata nasional kita.
Jika kita melihat rata rata global,
Memang masih berada di bawah.
Karena rata-rata global hari ini dilaporkan ada 56,71%.
Tetapi jika kita melihat secara keseluruhan,
Maka ada 11 provinsi sebenarnya yang sudah memiliki.
Angka kesembuhan di atas 75%.
Memang sudah banyak.
Yang menjadi sembuh.
Sedangkan kasus meninggal yang kita catat hari ini ada 18.
Sehingga totalnya menjadi 3.171 orang.
Kalau kita lihat angka kematian secara nasional.
Angka kita berada pada angka 5%.
Ini pun juga relatif lebih tinggi dibandingkan dengan angka rata rata dunia.
Yang saat ini mencapai 4,72%.
Kasus yang kemudian positif dan membutuhkan perawatan.
Kita masih memiliki kapasitas tempat tidur ruang isolasi yang cukup banyak.
Karena bed okupasi rasio atau tingkat hunian rumah sakit.
Tempat tidur, tingkat hunian tempat tidur isolasi secara nasional.
Baru terisi 53,39%.
Artinya kurang lebih masih ada separuh yang belum terisi.
Kalau kemudian kita lihat di Jawa Timur misalnya.
Maka tempat tidur isolasi yang disiapkan adalah sebanyak 5.837 tempat tidur.
Namun saat ini hanya terpakai 4.214 tempat tidur.
Artinya pada posisi seperti ini.
Secara keseluruhan, maka posisi tempat tidur yang disiapkan masih cukup.
Lebih dari cukup menurut kami.
Oleh karena itu,
Kita tidak ada ruang untuk merasa pesimis di dalam penanganan ini.
Namun mutlak masih diperlukan upaya keras dari semua pihak.
Semua masyarakat untuk memutus rantai penularan ini.
Kami akan melakukan bersama gugus tugas daerah tentunya.
Akan melakukan upaya tracing.
Penelusuran kontak dari kasus positif yang kita temukan.
Kita pastikan bahwa kemungkinan orang yang tertular.
Dan menjadi sumber penularan di tengah masyarakat.
Bisa kita temukan melalui pemeriksaan yang masif.
Dan setelah itu.
Maka kita akan memberikan rawatan yang terbaik.
Apakah kemudian melaksanakan isolasi mandiri secara lebih bagus?
Atau kemudian dilaksanakan rawatan di rumah sakit dengan lebih baik.
Inilah yang menjadi kunci.
Karena kita tahu bahwa hari ini 453 kabupaten kota di 34 provinsi telah terdampak.
Dan masih banyak yang harus kita lakukan untuk kemudian memantau dengan ketat.
Orang ODP yang kita tengarai memiliki riwayat kontak dekat dengan kasus positif.
Dan kita juga harus mengejar untuk memastikan kembali.
Apakah pasien yang kita rawat dengan gejala COVID?
Juga menjadi kasus yang positif, konfirmasi atau tidak.
Kita kenal dengan PDP.
Sebanyak 13.767 orang.
Oleh karena itu,
Upaya menegakkan diagnosa tetap berbasis pada pemeriksaan antigen.
Yaitu pemeriksaan menggunakan PCR.
Rapid test hanya digunakan untuk screening.
Karena rapid test yang ada di masyarakat sekarang adalah pemeriksaan rapid test yang berbasis pada antibodi.
Oleh karena itu,
Ini kewaspadaan yang penting kita lakukan.
Di balik itu semua,
Kepatuhan terhadap pelaksanaan protokol kesehatan menjadi kunci.
Mencuci tangan dengan menggunakan sabun.
Dan air yang mengalir ini adalah kunci untuk memutus rantai penularan.
Di seluruh dunia.
Kita melakukan hal yang sama.
Kita merubah kebiasaan-kebiasaan yang lama.
Menjadi kebiasaan yang baru.
Yang memungkinkan kita aman.
Dan meyakinkan kita aman.
Dari penularan COVID-19 ini.
Karena dengan jaminan aman,
Karena kedisiplinan kita.
Ini yang memberikan kesempatan kita untuk aktif kembali.
Dan tentunya aktivitas yang mengarah kepada produktif.
Mari komitmen ini kita bangun kembali.
Hanya dengan cara seperti ini.
Kita bisa menjalankan kegiatan dengan aman.
Agar dan COVID-19 ini bisa kita putuskan.
Gunakan masker yang benar.
Gunakan masker dengan cara yang baik.
Cuci tangan yang benar.
Dan kemudian pastikan.
Kita tetap menjaga jarak dengan orang lain.
Terima kasih, selamat sore.